Ratusan siswa dan guru sekolah dasar di Semarang, Jawa Tengah menggelar sholat istiqo.
Mereka memohon hujan segera turun agar krisis air bersih berakhir dan tidak terjadi kebakaran.
Salat Istiqo ini dilakukan bersamaan dengan peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW.
Kegiatan sholat istiqo atau sholat minta hujan digelar di halaman SD Pekunden, Semarang, Jawa Tengah pada Rabu pagi.
Menurut Kepala SD Pekunden Semarang, Abdul Halik, hujan sangat ditunggu-tunggu oleh warga di musim kemarau panjang ini.
Selain suhu udara yang terik, kemarau juga memicu krisis air di 9 kelurahan.
Musim kemarau panjang juga memicu kekeringan lahan dan semak belukar sehingga berakibat kebakaran.
Misalnya, kebakaran di TPA Jatibarang pekan lalu, kantor BMKG Semarang sendiri memprediksi musim hujan akan dimulai pada bulan November mendatang.
Bermanfaat bagi kita semua, memberi pembelajaran bagi kita.
Biar pada tahu ada sholat istisqa.
Melalui serangkaian maulid ini, sekaligus habis maulid, anak-anak kita ajari sekaligus praktek sholat istisqa.
Yang belum tentu orang tuanya juga pernah sholat istisqa.
Kota Semarang ini sudah lama sekali kering, nggak hujan, sampai di Jatibarang kemarin sempat kebakaran.